Semua tuh. Tuh, tuh, tuh.
Tuh, tuh, tuh arak semua tuh.
Minuman keras, miras.
Apa pun jenisnya. Ada yang ribut-ribut lagi nih. Kita mau lihat
Kali ini wakil bupati versus pedagang minuman keras ilegal.
Izinnya mana, Pak?
Pak, izinnya mana, Pak?
Rabu malam lalu, Wakil Bupati Kotawaringin Timur, Kalimantan Tengah Irawati
Memantau penjualan minuman keras ilegal.
Dapatlah itu toko.
Begitu disambangi, ditemukan sederet bukti. Oh, itu warak semua tuh.
Ini bukti kita nih, di dalam ini semuanya minuman.
Tuh lihat tuh, bermerek tuh.
Masalah tak selesai di sini.
Saat ditanya izinnya, pedagang miras ilegal ini emosi. Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh arak semua tuh. Tujuannya mana, Pak?
Ia menyebut ibu wakil bupati arogan dan bilang dagangannya tak ada urusan.
Meski yang dijual adalah minuman memabukkan. Pak, izinnya mana, Pak?
Lah, itu kan wakil bupati yang mengeluarkan aturan.
Ibu sudah merusak saya punya.
Saya tidak merusak, Pak. Saya melepas karena ini di atas tanah saya.
Ini kan di atas tanah saya, Pak.
Kan drainase nih.
Ini tidak ada jangan.
Saya tanya, Pak, Bapak ada izin nggak di sini?
Ada izin enggak jualannya?
Pak, justru saya pejabat bagaimana caranya untuk melindungi di sini, Pak.
Jangan.
saya tidak arogan pak
Arogan, Pak.

memang ada izinnya pak
jangan terlalu arogan
Kiri mana contoh kiri?
Minuman keras memang bikin masyarakat resah.
Apalagi jika ada yang menjual tanpa izin yang sah.
Sangat mengejutkan kami sikap dari pedagang miras ilegal itu ya.
Begitu arogan dan sangat merendahkan wibawa pemerintah.
Yang memang dalam hal ini punya kewajiban untuk menegakkan aturan.
Punya kewajiban untuk membuat.
Ketertiban di masyarakat, terutama yang non legal begitu ya.
Dengan barang bukti yang sedemikian banyaknya.
Dia berani melawan.
Dan tidak pernah nampak di wajahnya, tidak pernah merasa salah.
Dan itu membuat kegeraman sosial.
Seperti pesan Bang Rhoma dalam lagunya.
Pedagang miras pun mendapat tentangan dari tokoh agama.
Insya Allah setelah penangkapan ini.
Mungkin tidak ada lagi ada demo dan lain-lain sebagainya.
Karena para aparat sudah bekerja.
Untuk keamanan masyarakatnya, khususnya Kotawaringin Timur.
Toko miras ilegal ini terletak di Jalan Tjilik Riwut, Sampit, Kalimantan Tengah.
Polisi akhirnya menyegel toko.
Sementara penjual yang marah-marah menghilang tanpa kabar berita.
Polisi juga menyegel toko miras lainnya di Jalan R.A. Kartini.
Yang diduga juga milik orang yang sama.
Samsudin Nur, Sampit, Kalimantan Tengah.
Kenapa Jonathan Tara yang dicari?
kamu ada izinnya kan beliau